Permaisuri Kerajaan Belanda Ratu Maxima yang sedang berkunjung ke Indonesia.
Belusukan ke salah satu pasar tradisional di Bogor, Rabu pagi.
Istri Raja Willem Alexander ini juga sempat mengajar di salah satu SMP di Bogor.
Warga Pasar Bogor di Jalan Raya Otista, Kecamatan Bogor Tengah, Kota Bogor, Jawa Barat,
Terkejut saat tiba-tiba saja mereka kedatangan tamu negara.
Yaitu Permaisuri Kerajaan Belanda, Ratu Maxima.
Ratu Maksima melihat pedagang kecil dan pusat kerajinan tangan di sana.
Para pedagang yang sempat ditanya Ratu Maxima kegirangan.
Mereka berharap produknya bisa diekspor ke Belanda.
Ratu Maxima sendiri berada di Indonesia dalam kapasitas sebagai penasehat khusus Sekjen PBB.
Dalam bidang ekonomi inklusif bagi pembangunan.
Selain berkunjung ke pasar tradisional, permaisuri kerajaan Belanda ini sempat mengajar ilmu manajemen.
Di salah satu SMP negeri di Bogor selama hampir setengah jam.
Ia mengajarkan cara efektif meraih cita-cita sejak dini.
Kegiatannya dalam transaksi.
Si simpanan pelajar, terus pembelajaran tentang pentingnya simpanan pelajar.
Tadi sempat ke dalam melihat apa aja sih, Bu?
Melihat tentang pembelajaran bagaimana cara menyimpan di bank, transaksi.
Dan bagaimana manfaat-manfaatnya dan bagaimana cara mengelola keuangan sejak dini.
Sehingga anak punya target untuk menjadi orang berhasil.
Bu, gimana Bu rasanya didatangin oleh Ratu Belanda, Bu, sekolah Ibu?
Subhanallah, bangga sekali.
Di Bogor, ratu kelahiran Argentina ini kemudian mengunjungi contoh mobil warung unit perbankan.
Ia juga mengunjungi sejumlah stand terkait sistem niaga dan bank.
Muhammad Juanda, Bogor.